Harga vaksin gotong royong sudah ketok palu.
Di mana harga per dosisnya sebesar Rp321.660.
Ditambah harga pelayanan vaksinasi oleh fasilitas pelayanan kesehatan.
Sebesar Rp117.910 per dosisnya.
Nilai harga jual vaksin gotong royong untuk perusahaan ini.
Terdiri dari harga pokok pembelian dan harga distribusi.
Menurut Ketua Kamar Dagang dan Industri Rosan P. Roeslani,
Nominal harga ini dipastikan telah dibicarakan.
Serta sesuai dengan ketetapan Kementerian Kesehatan.
Ekspektasi perusahaan, dan juga survei kepada sejumlah pengusaha.
Juga terlebih dahulu kepada seluruh perusahaan-perusahaan anggota Kadin dan non anggota Kadin. Justru yang lebih banyak adalah non anggota Kadin, justru yang lebih banyak. Dari survei itu saya masih ingat untuk satu dosis di bawah 500 ribu, 78% ada dalam range itu.
Meski banyak pengusaha yang menyanggupi harga vaksin gotong royong ini.
Ternyata tak sedikit yang menilai harga ini amat mahal.
Khususnya para pelaku usaha mikro, kecil dan menengah atau UMKM.
Harga vaksin hampir Rp1 juta ini dinilai hanya cocok untuk pengusaha besar.
Vaksin pertama.
merupakan inisiasi pengusaha yang terbaik
Ketua Pelaksana KCPPEN Erick Thohir menekankan vaksin gotong royong merupakan inisiasi pengusaha swasta melalui Kadin.
Bila ada pengusaha yang merasa kurang sanggup ikut program ini,
Bisa memilih opsi vaksinasi dari pemerintah.
Kita juga membuka para UMKM ikut program vaksin pemerintah yang secara gratis.
Jadi kita tidak pernah meminta atau memaksa untuk UMKM untuk berbayar.
Tidak. Kita sudah mempunyai tadi program vaksin gratis.
Program vaksinasi gotong royong memang dikhususkan.
Bagi karyawan untuk mendapat vaksinasi gratis.
Vaksin yang diberikan nanti pastinya akan berbeda dengan vaksin gratis pemerintah.
Sesuai dengan Permenkes 10 tahun 2020.
Perbedaannya jelas untuk vaksin gotong royong ini tidak boleh sama.
Vaksinnya yang digunakan dengan vaksin program pemerintah.
Jadi saat ini di vaksin program pemerintah menggunakan vaksin.
Sinovac dan AstraZeneca ya. Sehingga untuk vaksin gotong royong kita menggunakan
Di luar itu, untuk saat ini kita sudah bisa menyediakan vaksin dari Sinovac.
Pemerintah hingga saat ini telah menggelontorkan 77 triliun rupiah.
Untuk pembelian vaksin COVID-19 untuk diberikan secara gratis ke masyarakat.
Demi tercapainya herd immunity.
Tim Liputan CNN Indonesia.